Presidium Alumni 212 menggelar aksi bela ulama usai sholat Jumat berjamaah di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Aksi ini sebagai bentuk solidaritas terhadap sejumlah tokoh yang sedang menjalani proses hukum di kepolisian.
Aksi digelar mulai pukul 1 siang hingga buka bersama dan juga tarawih berjamaah ini.
Akan dipusatkan di dalam masjid dengan mengikuti program kajian Islam yang diselenggarakan pengurus masjid.
Aktivis yang terdiri dari alumni 212 ini juga tidak akan melakukan orasi maupun long march ke Istana Negara.
Namun mereka akan menggelar konsolidasi internal terkait kepulangan pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab.
PLT Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat melarang masa menggelar aksi bela Rizik.
96 usai sholat Jumat. Jarod mengimbau massa lebih mengedepankan ibadah Ramadan daripada melakukan aksi demonstrasi.
Pernyataan itu disampaikan Jarod usai menghadiri acara donasi 20.000 eksemplar buku dari The Asia Foundation di Balai Kota Jakarta Pusat.
Kalau ingin ada aksi damai di bulan puasa, sebaiknya berdoa di masjid, di musola, habis sholat Jumat.
Kalau sampai demo turun ke jalan, ya.
Itu mengganggu lalu lintas, ya, mengganggu warga yang lain.
Padahal kita harus saling harga menghargai, hormat menghormati, ya, menjaga lisan kita, ya, mengontrol hawa nafsu kita, ya, selama bulan puasa. Gitu ya.